Ya, cup sleeve event mungkin masih terdengar kurang familiar ya, tapi di Korea hal ini sangat biasa dilakukan para fans K-pop atau K-star.
Nah, salah satu kedai kopi di Indonesia juga melihat peluang ini sebagai bisnis yang menguntungkan.
Langsung saja kita sapa pemilik kedai kopi Cuseo, ada Daniel Hermansyah.
Dan kita ngomongin gimana kafe kafe di Indonesia ini terinspirasi dari kafe kafe yang ada di Korea ya.
Jadi kehadiran kafe tempat nongkrong para fans dari K-popers, kemudian K-star, itu kan kalau misalnya di sana biasa.
Tapi kalau di sini kan masih belum biasa, apalagi harus bersaing dengan kedai kedai kopi yang lain ya.
Nah, kenapa akhirnya kemudian memutuskan kayaknya nih oke nih?
Karena aku sendiri kan emang fans K-pop ya.
Dari dulu kalau mau di Indonesia itu kalau kita pengen bikin.
Event itu susah.
Susah sedikit kafe menerima kita gitu.
Makanya kita pikir kayak kita butuh tempat nih.
Nah, itu kenapa kita bikin Kopi Chuseyo.
Karena ini adalah tempat kumpul anak K-pop.
Supaya mereka bisa bikin event secara leluasa di kafe-kafenya kita.
Oke, jadi memang kedai kopi ini memang khusus tempat berkumpulnya K-popers.
Atau kalau nggak ngefans sama K-pop juga boleh ke sini?
Sebenarnya boleh, tapi.
Kalau misalnya nongkrong di sana gitu ya.
Banyak yang mungkin masih kurang familiar ya.
Kalau ini kan tradisi atau tren yang biasa banget kalau di Korea Selatan.
Tapi kalau di Indonesia masih banyak yang nggak tahu.
Boleh dijelasin nggak cup sleeve event itu sebenarnya apa sih?
Jadi kalau misalnya ada hari-hari penting dari K-pop idolnya kita gitu.
Suka ngumpul di kafe.
Karena di Korea kadang-kadang artisnya benar-benar datang loh ke kafenya.
Jadi kalau di Indonesia kan artisnya nggak bisa datang ya.
Tapi kita di sana tetap bisa kumpul di kafe.
Kita dekor-dekor, yang seru tuh di situ.
Dekor-dekor di sana nanti kita bisa kumpul bareng.
Nyanyi noraebang istilahnya kalau di Korea.
Atau nonton nobar konser bareng-bareng.
Intinya gathering-nya lah.
Itu yang seru kalau di capsule event.
Oke, kalau misalnya saya lihat gitu ya.
Yang saya tahu kan kayak Cup Sleeve event tuh para fansnya tuh heboh banget.
Mulai dari dinding, terus kemudian semua dikasih foto-foto wajah idolanya.
Kalau di Daniel sendiri yang pernah tahu, yang pernah lihat.
Selebrasi yang paling heboh yang pernah dibuat tuh kayak gimana?
Seberapa besar, seberapa heboh?
Ada beberapa sih.
Kayak waktu itu kita bikin buat anniversary-nya IU.
Itu kita sama Ayu Indonesia.
Kita dekor satu kafe waktu itu.
Sampai kita lantai atasnya kita pakai semuanya.
Kita nobar konsernya IU rame-rame.
Terus nyanyi bareng.
Itu kayak serasa di konser, itu seneng banget.
Itu waktu sebelum masa corona tuh kita bisa rame-rame begitu.
Terus waktu itu juga pernah ada eventnya NCT.
Jadi 4 malam berturut-turut event.
4 malam berturut-turut.
Jadi dipisah karena kalau nggak keramaian kafenya nanti.
Itu keren banget sih.
Itu di Kopi Chuseon di Bekasi waktu itu.
Yang Ayu di Kopi Cusia Gading Serpong Scientia.
Jadi memang ini untuk.
Untuk fans atau fandom siapa pun ya.
Semuanya bisa di sini ya?
Bisa, yang penting booking dulu, jangan dadakan. Oh.
Oke, jangan dadakan.
Nah, ngomongin juga tadi Daniel kan bilang.
Dulu mas sebelum pandemi.
Oh, kita kalau misalnya bikin selebrasi mah heboh banget.
Tapi kan kondisinya sekarang apalagi masa PPKM darurat ya.
Kayak sekarang gini, semua harus terbatas.
Pemilik-pemilik kafe atau restoran pun juga harus sedikit menahan diri gitu.
Terus dengan kondisi yang sekarang gimana tuh Daniel menyiasatinya?
Kalau sekarang kapsul eventnya jadi di rumah aja.
Dan of course buat meningkatkan omset ya berarti harus.
Banyakin promo di berbagai platform ojek online gitu sih.
Oke, berarti salah satu yang terdampak banget ya dengan adanya PPKM darurat ini ya?
Pasti, restoran kena semua pasti.
Chuseyo sendiri sekarang udah punya berapa cabang branch?
Sekarang yang sudah buka 45 cabang.
On the way 70 cabang di seluruh Indonesia.
Dan semuanya itu memang didedikasikan khusus untuk fans-fans yang mau mengadakan cup sleeve event ya?
Karena banyak banget yang request.
Kan bikin dong di kota kita.
Nggak ada cafe yang khusus anak K-pop nih gitu.
Jadi emang semoga kita bisa terus berkembang ya.
Kalau karena sistem.
Ya. Kalau misalnya makin banyak yang buka ya kita senang sih. Anak K-pop di seluruh Indonesia bakal senang.
Oke, Daniel, saya tebak berarti memang fans garis kerasnya IU.
Kenapa? Kenapa? Kenapa?
Ayu dan Ayu dan?
Ampun ya. Kenapa? Kenapa ngefans dengan IU gitu?
Terus mungkin kalau masa pandemi ini sudah segera berakhir gitu ya, akan berakhir suatu saat nanti.
Apa yang mau dilakukan terkait dengan cup sleeve event? Mungkin udah kepikiran ide apa gitu?
Aku ngefans sama IU tuh dari 2008.
Dari zamannya dia debut banget waktu itu kan, ketika dia belum terkenal aku udah suka sama lagunya, terus jadi ngefans sama IU juga.
Karena seumur sih basically. Jadi ketika aku masih SMA, kuliah gitu kan.
Udah mulai karir, udah capek, terus udah sukses gitu kan.
Jadi I was thinking like, gue ngapain aja selama ini gitu kan. Jadi termotivasi biar sukses juga kayak idolnya kita.
Mudah-mudahan nanti bisa ketemu langsung ya sama Ayu ya.
Dan mau di notice udah pernah sekali waktu itu aku Instagram di like sama Ayu udah pernah sekali.
Harapannya IU bisa jadi brand ambassador Chuseyo nanti.
Dan Kita ngelihat bahwa demam Hallyu sekarang ya sangat masif gitu. Mimpi besar ya.
Nggak cuma di Indonesia, tapi semua, hampir semua mungkin negara di dunia.
melihat ini kemudian kalau kita lihat di indonesia ya itu mungkin ada yang yang bisa dihubungin dengan iu gitu ya
Bermunculan salah satunya mungkin kalau Daniel ini kan di bisnis.
Apa kedai kedai kopi, mungkin juga nanti rumah makan. Bagaimana melihat peluang ini, Dan?
Dan harus ditangkap nih buat banyak orang juga di luar sana.
Yes. Menurut aku kalau kita mulai bisnis itu harus start something that we know best gitu loh.
Kenapa aku bikin kopi Korea? Karena aku basicnya dua itu.
Aku adalah memang aku brewer kopi, aku sekolah barista juga pernah.
Memang coffee enthusiast dan aku K-pop enthusiast dari 2006.
Kenal K-pop itu dari zaman DBSK dan Sonyeo Girls Generation. Habis itu baru IU.
Dan aku memang sudah kenal banyak komunitas dari sebelum Kopi Chuseyo kan, jadi aku bikin sesuatu yang aku tahu.
Atau kalau misalnya aku disuruh bikin misalnya nasi uduk K-pop, mungkin nggak jadi karena aku nggak ngerti nasi uduk gitu loh.
Aku bukan chef, aku kopi, aku barista gitu. Jadi sarannya buat kalau misalnya buat teman-teman yang pengen bikin bisnis.
Jangan cuma lihat marketnya besar nih harus pikir, jangan sih. Tapi harus ngerti produknya apa.
Berarti kalau setelah ini mungkin banyak yang berpikir untuk mendirikan kedai kopi bertema K-pop gitu ya, yang sama kayak Daniel, gimana? Oke-oke aja atau?
Kayaknya saingan ya.
Yang penting ngerti ya, karena aku pernah loh ada beberapa fanbase yang datang ke kita kayak, "Aduh Kak, seneng banget Kak, ini Kopi Cuesnya udah bener ngerti ya anak K-pop maunya apa."
Karena kemarin di tempat lain begini dicerita gitu. Terus kita kayak, wah, terenyuh hatiku, kayak ah gitu loh, bener ya.
Orang tuh, customer tuh bisa lihat loh, Mbak, mana yang benar-benar antusias ke K-pop, mana yang cuman sok-sokan ngikut gitu.
saya emang entusias mah i'm fine with that lah nggak apa apa loh ya kan
Kita kan sesama anak K-pop harus saling support.
Intinya semua harus dari hati ya.
Thank you banget Daniel, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner.
Hari ini salam sehat selalu pokoknya, nanti kita nantikan ya, mungkin bisa ngundang Ayu langsung ke kedai kopinya ya.